Anabul sebelum mandi, supaya nantinya nggak melukai tangan pemilik.
Jadi bukan putusan personal, tetapi adalah putusan organisasi, Mbak Nana.
Itu bedanya apa? Bedanya lebih kental. Kuningnya kah? Yang putihnya, Kak, albuminnya. Oh, putihnya, putih telurnya. Putih telurnya.
Juga jadi pekerja rumah Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi.
Kepilih DBL first team gitu kan.
Berarti ada yang tidak menjalankan secara serius peraturan polisi itu.
Mari kita lihat bersama kronologinya.
Jadi terus lihat lawan-lawannya juga yang udah.
Di Unpar tuh masih sama Kosapi gak sih?
Manajemen gagal mengoptimalkan potensi pendapatan dari investasi yang dilakukan.
Posturnya juga kecil, posisinya juga itu.
Nah, High Fly itu yang punya tuh namanya dulu Koroni kalau nggak salah. Lupa.
Karena di dalam Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2022 tentang keolahragaan.